Sertifikat tanah dan pencurian sepeda motor. Ayo, Bu. Arfan? Sebentar, Pak, sebentar. Saya mau ngomong sama anak saya dulu. Ayo. Mau ke mana, Bu? Ternyata memang
Benar Suli ada hubungan dengan laki-laki itu.
Selama ini aku dibohongi.
Tidak hanya oleh Suli, tapi juga dengan ibunya.
Tapi ke mana Bu Mimin?
Sudah 3 hari motorku dibawanya.
Aku.
Harus buat.
aku punya banyak uang
Aku sekarang kaya. Aku punya banyak uang akhirnya. Aku
Belikan barang-barang pakai uang ini supaya Bang Rahman tidak bisa mencuri lagi dari aku.
Aku akan belanja.
Uang dari mana, Bu, sebanyak itu?
Lihat, Suli.
Uang sudah sebanyak ini.
Ibu punya uang banyak, Nak.
Mulai sekarang kamu nggak perlu lagi kerja, Suli.
Semuanya akan Ibu bayar.
Mulai sekarang kamu bisa sekolah lagi.
Ibu akan bayar, Nak.
Dan kita juga bisa belanja apa aja yang kita mau.
Punya uang.
Ya, tapi itu uang dari mana, Bu?
Bu, uang itu bukan uang haram kan, Bu?
Ibu nggak berbuat yang aneh-aneh kan?
Alah, peduli setan.
Ibu ini udah capek jadi orang miskin, capek.
Bagaimanapun caranya.
Jadi orang kaya.
Meskipun harus dengan cara.
Bu, masa ibu nggak bisa bedain yang mana yang halal, yang mana yang haram?
Kita ini emang orang miskin, Bu.
Tapi jangan sampai jadi miskin iman.
Allah gak akan ridho.
Kalau kita mencari rizki dengan cara yang gak halal.
Kok kayaknya ada yang nyariin ibu.
Cepet, cepet lihat sana, cepetan.
Gawat, jangan-jangan polisi.
Apa ini kediaman Bu Mimin?
Mimin kami tangkap atas tuduhan penggelapan sertifikat tanah dan pencurian sepeda motor.
Saya dulu. Ayo. Mau ke mana, Bu? Maafin ibu ya.
Nak. Ayo, Bu. Ibu memang salah sebentar, Pak. Ibu emang salah. Selama ini ibu khilaf, Nak. Kamu benar, Sul.
Halal dan haram itu memang jauh berbeda.
Dan sekarang ibu harus mempertanggungjawabkan semua kesalahan ibu.
Ibu yang sabar ya, Bu.
Yang penting ibu harus tobat.
Iya, mudah-mudahan Allah masih mau memaafkan ibu.
Jangan bawa ibu saya, Pak. Ibu jangan pergi, Bu. Ibu jangan pergi. Ibu jangan tinggalin saya. Pak, jangan bawa ibu saya, Pak. Ibu. Ibu.
Sul. Bapak.
Bapak yang sabar.
Bapak terlalu terlena.
Maafin Bapak.
Berilah kami petunjuk.
Atas apa pun yang hak adalah hak.
Yang batil adalah batil.
Dan berikanlah kami kekuatan, ya Rob.
Beri kami kekuatan, ya Allah.
Untuk menjalani kehidupan ini.
Dan berikanlah kami kesabaran, ya Allah.
Dan berikanlah kesabaran juga untuk ibuku.
Dan istriku yang menjalani hukuman.
Bapak bukan sebagai pimpinan yang baik untuk kalian semua.
Ibu harus mengambil langkah sendiri dalam kehidupan ini.
Sekarang kita siap-siap jenguk ibu ya.
Kalian berdua memaafkan Bapak.
Ibu tidak pantas disebut sebagai orang tua.
Maafin Mimin ya, Bang.
Kita semua masih tetap sayang kok sama ibu.
Ibu kan tetap orang tua kami.
Ibu tabah ya.
Yang penting ibu jangan sampai lupa sholat, terus zikir.
Alhamdulillah, selama ibu di sini.
Banyak yang mengingatkan ibu supaya lebih sering menyebut nama Allah.
Mudah-mudahan dengan cara seperti ini Allah bisa mengampuni semua dosa ibu, nak.
Kita semua pasti sering nengokin ibu.
Saya tunggu ibu sampai keluar.
Maafin Bapak ya, Bu.